Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Ya begitu, kalau kerjanya kagak ikhlas mah.
Bentar ya, Tati ambilin plester dulu. Emang dikira.
Beneran teh, gak ada paket yang mau dianterin lagi.
Kalau gitu Amin mau pulang dulu ya.
Ih, makan di sini aja.
Enggak ah, mau makan di sana aja.
Udah gak kuat.

Ya, makan di sini.
kalau saya makan di sini
Kalau saya makan di sini.
Nanti kelamaan nunggu Teh Ani masak dulu.
Ayo teh. Assalamualaikum.
Mendingan kita makan di warung pemumun aja yuk.
Gue takut diomelin Pak Mumun.
Lu tanya aja sendiri sama Pomumun.
oh ya sudah
ya udah moist
Pagi bengong, sore di rumah sakit.
Jenguk temennya lahiran.
Tumben Mas Pur diam aja.
Saya lagi kesel, Pak.
Sama hidup saya.
Sabar, Mas Pur.
Tumben Bapak turun sini.
Siapa yang suruh berhenti?
Bapak nepuk pundak saya.
Lupa saya, kalau tukang ojek itu kan remnya ada di pundak ya.

Emangnya kenapa, Pok? Ya abisnya.
Tehnya udah gue taruhin, kagak jadi ngopinya.
Terus kopinya Purnomo siapa yang minum dong?
Empok aja yang minum.
Ih, ogah banget.
Kopinya manis kayak kolak.
Wih, berarti kita samaan.
Tos dulu atuh.
Mendingan lu bayar deh utang lu.
Besok saya dapat duit 100.000.
Ongkos nyariin kontrakan buat saudara teman saya.
Gue mau udah biasa dikasih omongan manis.
Pok, kata bapak saya, kita itu nggak boleh curigaan.
Hidup di Jakarta harus curigaan.
Saya emang gak berani.
Ini pangkalan ojek Rawa Bebek?
Tukang ojeknya mana?
Nunggu tukang ojek.
Nunggu tukang ojek.
makasih mas pur
Makasih, Mas Pur. Sama-sama, Pak.
Perasaan dari tadi yang marut kelapa.
Kalau kerjanya kagak ikhlas mah.
Kira-kira aja kalau sakit mah.
Makanya lu kudu ngehargain bini lo.
Hargain perempuan yang tiap hari masak.

Udah kagak usah diplester.
biarin di tetanus
biarin di tetanus
biarin di tetanus
biarin di tetanus
Habis nganterin paket.
Nganterin paket, Kang.
Cing sumpah tah.
Dek digegel ku orai taktakan.
Artinya apaan tuh tatakan?
Biar digigit sama
Yang ada pundaknya.
Ih, lu ada-ada aja ye.
Mana ada ular ada bahunya.
Pok, makan ah.
Ngomong-ngomong, lu udah dapat kerjaan lagi belum?
Masih ikut sama Teh Ani.
Oh, jadi lu masih numpang sama Ani?
Udah, kagak usah dibegituin.
Kayak anak kecil aja.
Udah tua gak usah dimanja lah.
Kalau jauh mah kenapa tuh nyari kontrakannya di Tanah Abang?
Saya udah bilang sama yang punya kontrakannya.
Ya udah atuh ah.
Bukan urusan Kang Amin.
kamu gak apa apa